Panen raya jagung di apa kali apa di Kalimantan, di mana panen. Bukan orang panen raya padi baru saya akui, tapi panen.
Raya. Apa hortikultura saya tidak akui. Hortikultura adalah tanaman campuran. Itu tumpang sari, tumpang sari, tumpang sari. Itu saya tidak hitung. Kalau kamu datang panen.
Panen raya itu saya akui bahwa itu presiden yang atur negaranya adil makmur. Saya buat saya lima kali lima lima sina hari. Jokowi.
Berkati perjuangan ini. Tuhan akan kabulkan ini bulan suci, bulan kudus, bulan.
Dari Solo. Nah, dari Solo orasi bagaimana Pak Jokowi yang sebenarnya. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih semangat.
Bapak-bapak, ibu-ibu, masih semangat, insya Allah kita akan tetap bertahan. Baik, perkenalkan, saya bocah ngarit.
Desone Jokowi. Jadi saya mengenal sosok Jokowi sejak sebelum menjadi wali kota.
gak ada yang jahat kamu juga di indonesia
nah itu kan yang baca umur datang sama saya
Pengrajin mebel. Termasuk salah satu adalah saya yang menjadi pengrajin mebel. Nah, oleh karenanya
Dipoles oleh orang-orang yang memang menginginkan.
Di framing lah Jokowi menjadi sosok yang sederhana.
Gajinya katanya nggak pernah diambil. Bohong. Yang
Bicara itu bukan siapa-siapa, tapi.
Sekdanya, sekretaris daerah.
Daripada Kota Solo. Jadi.
Jokowi itu sejak awal.
Memang di framing untuk berbohong kepada rakyatnya.
Setelah dia jadi wali kota, katanya di
Bisa membangun Solo. Tapi kenyataan.
Kenyataannya Solo dirusak oleh Jokowi. Keraton di
Surakarta itu yang merusak adalah Jokowi.
Sekarang yang berkuasa di Keraton Surakarta itu.
Seorang selir yang kemudian selir itu.
Sengaja dipelihara oleh Jokowi.
Sehingga saat ini yang namanya
Gelar-gelar keraton itu diperjualbelikan.
Siapa yang ingin mendapatkan gelar?
Keraton Surakarta, maka dia silakan membeli dengan harga.
Tertentu. Ini fakta ibu-ibu, ini fakta bapak.
Bapak. Saya sampaikan kepada rakyat yang ada saat ini.
Jakarta. Oleh karenanya setelah dia menjadi
Wali kota tidak selesai, mungkin kemudian dipromosikan.
Jadi gubernur. Gubernur SMA, maaf, saya ingin bicara tentang terkait mobil SMA.
Katanya. Mobil SMK itu omong kosong, nggak ada buktinya. Sampai sekarang dicari.
Pabriknya itu nggak ada. Kalaupun ada, itu pabrik adalah mobil-mobil yang diimpor.

Dia untuk menjadi seorang gubernur di DKI.
DKI. Setelah dia jadi gubernur DKI, katanya bisa mengatasi banjir.
Benar apa enggak? Ini masyarakat Jakarta. Bohong. Nggak sampai 5 tahun dia dipromosikan lagi menjadi presiden.
Ya, yang sejak dari awal memang sebagai seorang penipu.
Sampai kapan pun juga akan menjadi penipu.
Dan ini dari waktu ke waktu semakin biadab kelakuannya.
Padahal yang namanya Gibran itu adalah anak yang paling songong di kota Surakarta.
Itu saya pernah melihat yang namanya Gibran mencopot masker daripada PM.
Apa namanya, mencopot masker dari PM dengan kasar sekali.
Seorang anak wali kota kampungan.
Oleh karenanya, maka sekarang dipaksakanlah menjadi seorang wakil presiden.
Kira-kira mau nggak dipimpin oleh anak sengong?
Kalau tidak mau gimana caranya?
Besok di DPR siap hadir.
Siap menghadirkan yang lebih banyak lagi?
Kita nginep di DPR RI.
Mungkin sekedar informasi dari saya seperti itu saja.
Mudah-mudahan ini menjadi gambaran untuk kita bahwa Jokowi adalah sosok presiden.
Yang memang tidak layak untuk memimpin negeri ini.
Ya, kita materi selanjutnya disampaikan oleh Ibu Purina.
Kawan-kawan yang ada di sini, terutama untuk kaum ibu.
Saya tadi sudah minta izin ke gereja sebelah sana.
Toilet itu sangat penting untuk perempuan ya.
Mungkin kalau bapak-bapak masih bisa ke mana-mana.
Tapi kalau perempuan mungkin agak sulit ya.
Di situ, di sebelah kiri sebelum Dunkin Donuts.
Memberitahukan itu aja.
Sebenarnya pengen orasi tapi nggak usah lah.
Oke, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kita beralih kepada Bang Alman.
Jadi malam ini kita nongkrong di kantor.
Komisi Penipu Rakyat hari ini ya.
Ini kita melihat menandakan.
Sebelum pemilihan saya sendiri masih di TPS.
Kok sudah diumumkan bahwa
02 ini sebagai pemenang.
Ada salah satu hal yang besar.
Yang dipertahankan Jokowi dan antek-anteknya.
Ya, itu adalah perpindahan ibu kota.
Dia takut kalau anaknya.
Atau Prabowo ki jadi presiden.
Maka perpindahan ibu kota itu gagal.
Karena dia sudah kontrak kerja dengan Ciping.
Bahkan dalam malam pertemuan dia mengatakan,
Cuping adalah saudara tertua Indonesia.
Tidak mau menandatangani kemerdekaan Indonesia.
Cina-Cina tersebut bergabung bersama.
Belanda dengan 50.000 pasukan menyerang kembali Indonesia.
Hari ini dia katakan adalah saudara tertua.
Adalah musuh tertua tanah air Republik Indonesia.
Mereka ingin berusaha membubarkan Pancasila.
Peta terjemahan untuk membubarkan Indonesia secara keseluruhan.
Yaitu dengan perpindahan ibu kota.
Padahal Indonesia merupakan salah satu ibu kota.
Pusat pertahanan kedaulatan kita adalah Jakarta.
Proklamasi Sumpah Pemuda di Jakarta.
Kalau dipisahkan dengan sendirinya.
Maka semua adalah gugur demi hukum.
Saya pernah membaca sejarah.
Kalimantan itu adalah negara komunis Cina.
Ya, itu saya perlu sampaikan.
Hari ini, ibu kota Indonesia di Jakarta.
Dia sudah tidak mengakui tanah air Republik Indonesia.
Menjadi IKN negara Nusantara.
Pejuang-pejuang kemerdekaan kita.
Begitu kesatria darah. Dia.
Sepakat melindungi segenap tumpah darah Indonesia.
Dan loyalitas sosial kepada bangsa dan negara.
Prabowo dan Kapolri Jenderal Yosua.
Kenapa tidak disebut ibu kota Indonesia?
Dia diselamatkan oleh 9 orang Cina Paktui.
Sampai di Jakarta lagi saya main pantai.
Inilah yang jadi perlawanan kita, saudara-saudara.
Untuk memenangkan Prabowo sebagai presiden.
Inilah saudara-saudara saya.
Dihukum mati, saudara-saudara.
Kalau dia lolos lebih bagus.
Tetapi bukan harus memindahkan ibu kota.
Yang harus ditegakkan itu adalah departemen.
Terus Jakarta mau diapakan?
Siapa pun yang menghalangi kita, mereka adalah.
Dari Jakarta ke Kalimantan.
Indonesia hilang, saudara-saudara saya.
Oke, saya pesankan kepada yang lain. Assalamualaikum warahmatullahi.
Wabarakatuh. Waalaikumsalam.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kinerja KPU tidak benar.
Hasilnya sudah ditentukan sebelumnya.
Oleh Jokowi Rano Karno Ganjar.
Siregar KPU bermasalah.
Hasilnya itu-itu aja.
Kenapa KPU-nya curang?
Bang, itu ini bukan tipu-tipu.
Kita tolak hasil pemilu.
Karena telah menghancurkan demokrasi di
Jokowi sudah menghancurkan tata hukum di Indonesia.
ABRI, kepala polisi yang seharusnya memihak kepada negara.
Bukan memihak kepada Jokowi.
Bisa ditolong menjadi memihak kepada Jokowi.
ABRI itu meskipun diangkat jenderalnya oleh Jokowi.
Polri Kapolrinya diangkat oleh Jokowi.
Kami tidak berbakti kepada Jokowi.
Berbaktinya kepada hukum Indonesia.
Ketika kemarin ada pelaporan dari Roy.
Kepada pihak Mabes Polri tidak diterima.
Mata kuliah tentang kecurangan pemilu.
Bagaimana polisi tidak menerima laporan kejahatan?
Yang diterima apa ini?
Betul-betul, makanya kita tolak pemilu curang dan lengserkan Jokowi.
Diumumkan oleh ketua rombongan kita di Mokopi ini.
Persilakan untuk ada informasi yang beliau sampaikan kepada kami persilakan.
Saudara seperjuangan yang kami muliakan.
Sejak pagi jam 2 sampai jam Nggak bakal ya, karena
Angle dari apa yang kita inginkan.
Sudah tersampaikan di seluruh dunia.
Dengan bantuan-bantuan wartawan.
Bahwa mereka tahu rakyat menolak.
Lengserkan atau digulingkannya Jokowi.
Dan menolak dan meminta diskualifikasi.
Bahwa seolah-olah Amerika telah menerima hasil ini.
Kita tolak dan rakyat sudah menyatakan ini.
Kita harus melakukan perlawanan-perlawanan secara rapi.
Kita bersepakat dengan tokoh-tokoh tadi.
Karena kita besok harus lebih sempurna.
Dan orang-orang masyarakat Indonesia.
Yang sedang menuju Jakarta.
Kalian harus segera menyusun stamina yang bagus.
Stamina dan bagian dari Lakorta.
Segera tentukan bagaimana penginapan.
Ibu-ibu dan bapak sekalian.
Kita masih punya waktu sekitar 20 menit.
Kita harus meninggalkan bersama-sama ya.
Kita membersihkan yang bisa dibersihkan.
Dan sekali lagi kita diundang.
Oleh tokoh-tokoh yang dipimpin.
Salah satunya oleh Bapak Syamsuddin dan Fahrurrazi.
Dan beberapa jenderal purnawirawan yang lain-lain.
Untuk semua menghadiri acara pengepungan.
DPR menyempurnakan melakukan hak angket. Apabila DPR.
Mainkan, tapi yang tidak serius terhadap hak angket itu, maka lebih cepat rakyat Indonesia melakukan penggulingan secara ekstra parlementer. Siap? Oleh karena kita jaga.
Kita, apa yang Anda lakukan sekarang ini merupakan.
Sebesar-besarnya karena melawan ketidakadilan.
Indonesia, ya, menyingkirkan kejahatan-kejahatan berkelompok oleh rakyat dan hanya rakyat bisa.
Oleh karenanya sekali lagi kita
Meninggalkan tempat ini dan kita sudah bersepakat tadi kita.
Bapak keamanan di sini, yang itu pemerintah akan selesaikan. Tetapi.
Bukan tantangan besar itu, tetapi kita harus menyiapkan.
Untuk besok hari. Siap? Baik, kita siapkan sebentar kita.
Allahumma anta khalqu falastu quwwata illa Allahumma anta hukmu falastu quwwata illa billah minka sultanan nasira. Allahumma faqihna fid din. Allahumma arina al-huda.
Wa
Qadirin. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna batilan warzuqna ijtinaba. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Mau memutar lagu sambil berkemas-kemas ya, sekali lagi sampah di sekitar kita kalau ada bisa disingkirkan bekerja sama dengan bapak-bapak kebersihan yang sedang melakukan kebersihan.
Dan nanti dalam pertemuan selanjutnya kapan kita.
Bisa jadi kita tengah-tengah ya di DPR besok, tahu-tahu KPU dengan.
Di segi dalam itu seluruh DPR yang kita hadir di Provinsi itu bisa menggeruduk di sini. Jadi siap kita lemas dari DPR ke KPU.
Ya, pokoknya jangan sampai hasil itu melakukan pengumuman dengan hasil kecurangan, pasti rakyat menolak.